Kali ini kami buka dengan kabar dari suami artis Dian Sastrowardoyo, Maulana Indra Guna Sutowo.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Indra mangkir dalam pemeriksaan yang telah dijadwalkan Komisi Pemberantasan Korupsi pada Selasa 27 Maret 2018.
Ia akan diperiksa terkait kasus dugaan suap yang melibatkan PT Garuda Indonesia pada periode 2004 hingga 2005.
Suami Dian ini diperiksa sebagai saksi untuk tersangka mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia, Emirsyah Satar.
Indra diperiksa dalam kapasitasnya sebagai Direktur Utama PT Mugi Rekso Abadi.
Ia menggantikan posisi Sutikno Sudaryo yang sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi di PT Garuda Indonesia.
Sebelumnya, penyidik KPK juga memanggil ayah Indra, Adiguna Sutowo, dan
untuk diperiksa sebagai saksi untuk tersangka dalam kasus dugaan korupsi di pt garuda indonesia

Namun hanya Dian Mulyadi yang memenuhi panggilan penyidik KPK.
Sementara Adiguna yang juga kerabat Sutikno mangkir dari pemeriksaan.
Dalam kasus ini, Emirsyah Satar selaku Dirut Garuda Indonesia diduga menerima suap dari perusahaan mesin asal Inggris Rolls-Royce.
Suap berupa uang dan aset tersebut diberikan melalui Sutikno yang juga beneficial owner Konaf International PTE Ltd.
Suap diberikan Rolls Royce kepada Emirsyah.
Terkait pengadaan pesawat dan 50 mesin pesawat Airbus A330-300 untuk PT Garuda Indonesia Persero Tbk pada periode 2014.